Rekaman yang dirilis militer Israel menunjukkan tentara Israel menahan beberapa anggota militer.
Hamas saat merebut kembali pangkalan militer Pos Terban Sufa. ספר עלינו החוצים. יש? Reuters tidak dapat memverifikasi.
Video tersebut secara independen. Media Israel melaporkan dalam pertempuran yang berlangsung
Beberapa jam itu pasukan dari unit tentara Shayetet 13 menyelamatkan sandera yang ditahan
Kelompok militan Hamas. Hamas melancarkan serangan mendadak yang belum pernah terjadi.
Sebelumnya terhadap Israel yang menewaskan lebih dari 1.300 orang dan menjadikannya serangan paling
Mematikan dalam sejarah negara itu. Israel bersumpah akan memusnahkan gerakan Hamas.
Menguasai Gaza sebagai pembalasan atas serangan terhadap warga sipil.